Komisi 2 DPR telah memilih calon komisioner KPU dan Bawaslu.
Periode 2017 hingga 2022 secara voting.
Tujuh pimpinan dipilih setelah melakukan uji kepatutan dan kelayakan.
Selama 2 hari berturut-turut.
Rapat pemilihan dipimpin Ketua Komisi 2 Zainuddin Amali.
Di ruang rapat Komisi 2 Gedung DPR Jakarta, Rabu pagi.
Rapat diikuti 55 anggota Komisi 2 DPR.
Dan mulai dibuka pukul 2 Rabu dini hari.
Maka kami akan berupaya sekuat tenaga untuk melakukan.
Pemilihan pada malam hari ini.
Kalau belum selesai tentu kami akan lakukan besok.
Tetapi untuk menjadi pegangan buat saudara-saudara sekalian.
Dan masyarakat luas bahwa tanggal 6.
Tanggal 6 lusa, insya Allah.
Ada rapat paripurna tentang penyampaian laporan Komisi 2.
Dari calon-calon yang terpilih baik KPU maupun Bawaslu.
Jadi izinkan kami melakukan rapat internal.
Rapat internal tertutup.
Pemilihan itu adalah bagian dari rapat internal.
Komisi 2 lebih dulu memilih calon pimpinan Bawaslu.
Dari 10 menjadi 5 nama.
Lalu dilanjutkan memilih calon komisioner KPU dari 14 nama.
Yang dipilih menjadi 7 nama.
Prosesnya, tiap anggota menentukan pilihan dalam kertas.
Dan memasukkannya di kotak suara.
Adapun nama komisioner yang memperoleh suara terbanyak.
Yaitu Pramono Ubay Tantowi dan Wahyu Setiawan.
Yang memperoleh 55 suara.
Ilham Saputra dan anggota incumbent Hasyim Asy'ari.
Dengan 54 suara.
Firian 52 suara.
Evi Novida Ginting Manik 48 suara.
Dan satu lagi anggota incumbent Arief Budiman.
Yang memperoleh 30 suara.
Tujuh nama dengan perolehan suara terbanyak itu.
Kemudian terpilih sebagai komisioner KPU RI.
Selanjutnya nama-nama itu dibawa ke rapat Bamus.
Nama terpilih akan dibacakan di sidang paripurna hari Kamis.
Untuk mendapat persetujuan seluruh anggota DPR. Riko Ardi, CNN Indonesia. Dan saat ini kita sudah terhubung dengan koresponden Akbar Juni.
Surya di Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta. Akbar, bagaimana Anda bisa melaporkan atau bagaimana catatan Anda terkait dengan dinamika pemilihan para komisioner KPU dan Bawaslu yang baru ini? Ya,
Selamat sore, Budi.
Memang setelah melalui proses yang cukup panjang.
Dari sekian banyak calon komisioner KPU dan Bawaslu.
Komisi 2 DPR akhirnya semalam sudah memutuskan.
Memilih 7 komisioner KPU dan 5 komisioner Bawaslu.
Melalui mekanisme voting.
Dan sepertinya Komisi 2 DPR sendiri memiliki catatan-catatan tersendiri.
Apa harapan mereka terutama terhadap komisioner KPU dan Bawaslu.
Yang baru saja melalui uji kepatuhan dan kelayakan.
Untuk menggali lebih dalam lagi.
Saya sudah bersama dengan salah satu anggota Komisi 2.
Dari fraksi PAN yaitu Yandri Susanto.
Kita akan bertanya lebih lanjut. Selamat sore, Bang.
Bang Yandri, kemarin sudah melalui mekanisme voting.
Akhirnya terpilih komisioner KPU dan juga Bawaslu.
Dari Komisi 2 sendiri sebenarnya ada catatan-catatan apa?
Kalau kita lihat dari sekian banyak calon.
Terutama dari calon incumbent.
Hanya ada dua dari KPU pusat yang akhirnya dipilih oleh Komisi 2.
Sebenarnya ada catatan apa Bang yang Komisi 2 ingin tekankan?
Ya, memang selama 2 hari kita melakukan.
Fit and proper dari semua calon komisioner.
Apakah itu 14 nama untuk KPU dan 10 nama untuk Bawaslu.
Semua kita serius, masing-masing anggota Komisi 2 juga.
Memperdalam, mempertajam selama proses fit and proper.
Nah, salah satu memang konsentrasi kita.
Misalkan kenapa selama ini masih banyak persoalan-persoalan kepemiluan.
Misalnya masih banyak kecurangan.
Kemudian masalah daftar pemilih dan lain sebagainya.
Nah, itu yang kita pertajam.
Bagaimana komitmen para calon yang akan kita
Pilih itu menjadi catatan mereka ketika mereka nanti sudah terpilih.
Melaksanakan apa-apa yang sudah kita tanyakan itu menjadi bagian dari tanggung jawab mereka nanti ketika mereka diberi amanah.
Nah, setelah itu memang kita diberi tugas oleh konstitusi.
Oleh undang-undang untuk memilih dari 14 nama menjadi 7 nama untuk KPU.
Nama Bawaslu menjadi 5 nama untuk Bawaslu.
Nah, oleh karena itu setelah kami saring.
Kemudian kami betul-betul lihat orang per orangnya.
Jejak rekamnya, pengalamannya.
Integritasnya dan sebagainya yang dipersyaratkan untuk seseorang menjadi anggota KPU dan anggota Bawaslu.
Yang akan mengawal kepemiluan nanti.
Nah, tadi subuh kami sudah memilih 7 nama untuk KPU dan 5 nama untuk Bawaslu.
Saya kira kalau saya melihat apa yang dihasilkan oleh Komisi 2.
Kami berkeyakinan bahwa para komisioner ini mampu dan bisa ataupun sanggup punya kecakapan untuk melaksanakan kepemiluan.
2019 yang nanti pertama kali.
Kita akan menggabungkan keserentakan pemilu.
Presiden dan pemilu legislatif termasuk.
saya kira kalau saya melihat apa yang dihasilkan oleh komisi dua
Nah, memang ada kita punya apa namanya?

saya kira kalau saya melihat apa yang dihasilkan oleh komisi lima
Itu kami mengambil sebagian incumbent dan sebagian yang
Incumbent kami ambil dua, Saudara Arif dan
Saudara Hasyim Asy'ari. Yang 5 baru.
Bukan berarti betul-betul mereka baru atau masih hijau dalam kepemiluan.
Tapi juga mereka punya jam terbang yang cukup bagus juga.
Karena mereka dari KPU Provinsi, Bawaslu Provinsi, kemudian pemerhati kepemiluan, penggerak demokrasi.
Nah, itu menjadi catatan kami semua sehingga tim ini kami harapkan yang lama bisa mentransfer pengalaman-pengalaman.
Kemudian kerja-kerja yang masih tersisa itu bisa dibarengkan dengan hal yang baru.
Nah, kalau itu kita lakukan, maka kita meyakini tidak ada tahapan ataupun waktu yang kosong.
Atau kekosongan kebijakan, kekosongan kegiatan dari penyelenggara pemilu, apakah itu Bawaslu, KPU.
Karena yang lama sebagian kita pertahankan, yang baru kita masukkan. Gitu, Mas. Saling berkolaborasi. Ya.
Bang, pertanyaannya sekarang dalam RUU Pemilu ini kan ada rencana untuk menambah jumlah komisioner.
Ini akan seperti apa nanti mekanismenya kalau sini sudah ternyata diketok, penambahannya akan seperti apa?
Dalam pembahasan RUU Pemilu di Pansus, 10 fraksi bersama pemerintah.
Ada semacam kecenderungan ya, memang belum diketok di paripurna kan, belum menjadi undang-undang.
Karena kita melihat pemilu 2019 itu berbeda dengan pemilu yang lalu. Karena tadi saya bilang bebannya berbeda.
Pilpres dan pileg dibarengkan, itu artinya beban bertambah, kemudian orang-orangnya juga mungkin harus ditambah.
Tapi ini belum menjadi keputusan.
Nah, nanti kalau misalkan diputuskan betul-betul ada bertambah.
Sudah kita bahas juga akan dibentuk pansel baru.
Karena kita dalam RUU Pemilu yang sedang kita bahas ini, kualitas calon komisioner apakah itu Bawaslu dan KPU juga kita perbaiki persyaratannya.
Dari segi umur, pengalaman, dan sebagainya, termasuk mungkin pendidikan.
Kemudian apa namanya dari sisi nanti apakah caranya mengambil yang lama atau yang baru, kita minta juga panitia seleksi yang baru.
Nah, panitia yang baru.
Kalau misalkan diberi amanah oleh undang-undang yang akan kami sahkan nanti, bukan memakai yang lama.
Pansel yang lama, tapi kita minta pemerintah untuk membentuk pansel yang baru.
Nah, kita juga memperhatikan misalnya keterwakilan perempuan dan lain sebagainya.
Jadi kalau benar-benar nanti ada penambahan, kita akan melakukan hal-hal yang baru juga, termasuk panitia seleksinya.
Oke, artinya apakah ketika RUU pemilu ini diketok kemudian ada penambahan jumlah komisioner ini akan direvisi kembali atau seperti apa?
Yang 7, yang mana?
Kita sudah pilih 7 untuk KPU, kemudian yang 5 untuk Bawaslu tetap.
Tetap kemudian yang baru berapa misalkan diberi amanah oleh undang-undang, berapa penambahannya, itu yang kita pilih.
Tanpa mengganggu yang sudah dipilih tadi malam.
Ya, nah nanti ini juga bagus kalau misalkan ada yang baru, nanti kalaupun ada misalkan pergantian 5 tahun ke depan.
Kan dia bertahap pergantiannya.
Jadi juga itu dalam rangka juga kita untuk mensinergikan kegiatan-kegiatan yang masih berlangsung.
Jadi kalau misalnya 7 berakhir pada bulan.
Apa namanya April, 12 April, yang lain nanti berakhir bulan berapa.
Nah, itu kan tidak ada kekosongan di situ.
Baik, terima kasih banyak Bang Yandri atas.
Ya Budi, memang dari sekian banyak calon sudah terpilih 7 untuk KPU dan juga 5 komisioner untuk Bawaslu.
Dan Komisi 2 DPR sendiri memiliki catatan-catatan untuk komisioner yang baru ini bisa memperbaiki sistem kepemiluan seperti DPT dan juga seperti rekapitulasi suara.
Agar tidak ada lagi kisruh maupun ramai-ramai ketika pemilu legislatif 2019 yang berbarengan dengan pemilu presiden ini berlangsung di Indonesia.
Baik, kita nantikan kinerja dari para komisioner KPU dan Bawaslu yang baru terpilih.
Mudah mudahan tadi seperti Anda sudah katakan, masalah kepemiluan tidak lagi terulang dalam pemilu 2019 mendatang.
Dan juga mungkin tantangan paling terberat adalah pemilu kada serentak 2018 tahun depan ya, Akbar.
Terima kasih sekali lagi Akbar Junisa Surya yang melaporkan dari Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta.